Aktivitas pembelajaran di Sekolah Dasar Negeri 2 Desa Tlogolele, Selo, Boyolali, Jawa Tengah, Senin.
Pagi masih berjalan. Hujan abu vulkanik yang terjadi sejak Sabtu siang hingga Minggu malam.
Membuat sekolah yang berada di kawasan rawan bencana 3 ini diselimuti abu vulkanik Gunung.
Merapi. Para guru dan siswa melakukan pembersihan di lingkungan sekolah yang terkena abu Merapi. Pihak
Sekolah juga membagikan masker medis kepada siswa dan mengimbau siswa untuk tetap mengenakan masker.
Di lingkungan sekolah. Terganggunya kenapa? Karena ada apinya. Merasa ini nggak khawatir, takut?
Dengan aktivitas Merapi saat ini? Orang tua siswa mengaku khawatir dengan aktivitas Merapi yang
Terus terjadi hingga Senin pagi. Mereka risau saat anak mereka berada di sekolah. Rasa khawatir sama.
Anak. Khawatirnya kenapa? Nanti kalau tiba-tiba ada apa ya?
Gunungnya apa itu erupsi lagi. Tak semua anak mengikuti kegiatan belajar mengajar di sekolah. Siswa kelas
Menjalani tryout, sedangkan kelas 3, 4, dan 5 menjalani pembelajaran seperti biasa. Sedangkan
Kelas 1 dan 2 belajar di rumah. Pihak sekolah juga masih menunggu instruksi dari dinas terkait proses.
Pembelajaran di tengah ancaman guguran awan panas Gunung Merapi. Sebenarnya tetap mengganggu.
Mas, untuk aktivitas ya kita.
Tidak bisa bebas seperti biasanya. Untuk faktor kesehatan juga mungkin bisa terganggu, tetapi ya.
Mungkin karena kondisi masih belum ada himbauan untuk mengungsi, jadi tetap bisa dilaksanakan.
Aktivitas Merapi saat ini masih berada di status siaga level 3 dan guguran awan panas masih terjadi.
Hingga Senin pagi. BPPTKG mencatat sejak Sabtu siang hingga Senin pagi sudah terjadi 61 kali guguran.
Awan panas. Taufik Irfani, Boyolali.